Sementara itu, setelah mengakhiri peringatan tsunami, BMKG menyatakan tidak ada peningkatan signifikan terkait aktivitas gempa bermagnitudo 6,9 di Selat Sunda pada Jumat malam kemarin.
Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG, Rahmat Triyono mengatakan, pasca diakhirinya peringatan tsunami pada 2 Agustus pukul 21.35 waktu Indonesia Barat,
BMKG terus memantau di berbagai titik, terutama di kawasan Selat Sunda.
Meski terdapat satu gempa susulan bermagnitudo 4,2 di wilayah selatan Selat Sunda, namun dampaknya tidak terasa di daerah sekitar seperti Lampung dan Banten.
Terkait adanya ancaman Sunda Megathrust, Rahmat juga menyampaikan BMKG sudah melakukan simulasi terhadap semua potensi ancaman.
BMKG juga mengimbau masyarakat agar tetap tenang dan tanggap terhadap situasi sekitar.
Itu adalah ancaman.
Real, ancaman nyata yang sewaktu-waktu bisa terjadi.
Dan kalau itu kekuatannya besar dengan sumber gempa yang dangkal, tentunya itu bisa sangat memungkinkan menimbulkan tsunami.
Sehingga masyarakat ya di sepanjang jalur pertemuan lempeng itu, lempeng tektonik ya, itu untuk selalu siaga.
Karena memang itu sebuah ancaman yang real dan sampai hari ini belum ada.
Teknologi apa pun yang mampu memprediksi kapan gempa bumi itu terjadi.
Nah, tentunya sebaik-baiknya sebuah peringatan dini ya adalah kesadaran masyarakat itu sendiri untuk merespon melakukan evakuasi mandiri tanpa harus menunggu warning ya dari BMKG, misalnya dari pemerintah, misalnya BMKG.
Begitu Anda tinggal di daerah pantai, begitu merasakan guncangan gempa yang kuat, jadikan gempa bumi itu sebagai warning.
Lari menjauh pantai, mencari tempat-tempat yang tinggi, sambil mencari informasi apakah gempa ini berpotensi tsunami atau tidak.